Seorang pemuda peserta Sahur on the Road tewas setelah diserang puluhan anggota geng motor bersenjata tajam.
Di Jalan Dr. Satrio Setiabudi, Jakarta Selatan pada Sabtu dini hari.
Para pelaku akhirnya ditangkap petugas Polres Jakarta Selatan di Jalan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan pada Sabtu pagi.
Danu Tirta, warga Pondok Kelapa Duren Sawit, Jakarta Timur menjadi korban pengeroyokan puluhan geng motor. Udah Mas lihat, mungkin ada Mas Raden ada yang platnya
Ia melintas membawa senjata tajam Sabtu dini hari yang terekam CCTV.
Peristiwa itu diketahui saat korban yang berboncengan dengan adiknya tertinggal iring-iringan sahur on the road. Untuk masuk ke dalam
Bersama rekannya di Jalan Dr. Satrio Setiabudi, Jakarta Selatan.
Namun saat korban berhenti, puluhan motor bersenjata tajam datang dan langsung menyerang korban. Ini Mas Ded, mungkin ada Mas Rapin, ada yang plat nomor kelihatan.
Korban pun menghembuskan nafas terakhirnya sebelum sempat tiba di rumah sakit.
Dari sana pada yang SOTR pada berhenti.
Yang dari teman-teman abang ini, yang dari arah seberang sana jalan.
Itu dia pada berhenti, langsung pada main serang-serang aja.
Di sini sih masih ada napasnya lah, pas sudah dibawa ke rumah sakit udah nggak ada.
Mendapat laporan terjadinya aksi pengeroyokan hingga menewaskan satu nyawa.
Petugas Polres Jakarta Selatan langsung menyisir wilayah Jakarta Selatan.
Alhasil, petugas menemukan gerombolan geng motor yang mencoba
Melarikan diri dan langsung menangkap puluhan pelaku.
Barang bukti berupa sepeda motor, senjata tajam, bambu, dan bendera gangster diamankan petugas.
Malam ini seperti biasa tim Egoland melaksanakan patroli giat antisipasi kejahatan jalanan.
Di Lenteng Agung, Pasar Minggu, lanjut Pondok Indah.
Kemudian kita dapat informasi dari masyarakat bahwa telah terjadi aksi tawuran di daerah Al-Azhar.
Kemudian tim langsung mengarah ke objek yang dimaksud.
Sehingga kita melakukan penyisiran di lokasi, kita dapati beberapa jenis sajam ini.
Yang kita bisa amankan sekitar ada 50 kendaraannya.
Kemudian kalau orangnya sekitar 20 orang.
Sisanya mana tuh bang? Melarikan diri atau seperti apa?
Saya melarikan diri.
Puluhan anggota geng motor serta barang buktinya kini dibawa ke Polsek Setiabudi untuk penyelidikan lebih lanjut.